Pangeran, Pangeran Kian Santang. Iya, Bunda. Bagaimana latihan?
Kamu, Nak. Baik, Bunda. Sepertinya bukan aku saja yang resah.
Resah, tapi langit pun ikut resah menunggu kelahiran.
Wah, nggak tahu nih pertanda apa nih ya?
Hari ini musuh besar kita telah lahir.
Gimana Nyai bisa tahu?
Aku ini bisa menerawang apa yang akan terjadi di masa depan.
Kalau begitu, izinkan kami menghabisi anak itu, Nyai.
Dan saya siap mati demi Nyai.
Katanya kamu rela mati untuk.
kamu bisa muda juga re overwhelming
Aku
Aku
kita berdua berdua selama tahun
berwon kepada voyage
menjangkau di panggilan
kak kande kak kande
Kakanda, Kakanda, anak kita sudah bisa memanggil ibu.
Anak yang hebat.
Tetapi sangat mengkhawatirkan.
Karena banyak sekali orang-orang jahat di luar sana yang tidak menyukainya.
kau tidak akan menang
kau tidak akan menang
kau tidak akan menang
Kalian hadapi dulu Sang Prabu.
Biar aku bunuh bayi itu.
Ingat, jangan sampai dia tahu kalau kalian palsu.
あ。
Prabu itu sakti sekali, bisa-bisa saya.
Nini juga sudah tahu.
ini dia sudah tahu
Aduh.
Kenapa kalian ingin melukai putriku?
Aduh.
Kita hanya disuruh, Tuan.
Santang musuh besarmu. Berarti aku juga musuh besar.
Terima kasih, Sang Hyang Widi.
Karena salah satu putraku mengalir darah kesatria.
Prabu Siliwangi ilmunya sudah tingkat tinggi.
Tanpa kalian beritahu pun aku sudah tahu.
tidak ada pahwa
Ini batin gobal gabel si Aden.
Tambah kasep, tambah pinter.
Pasti Teh Aden bisa meraktekin ilmu yang sudah Paman berikan.
Maaf, Kakanda.
Dinda tidak melihat kedatangan Kakanda.
Tidak apa-apa, Dinda.
Karena Dinda sedang bercanda dengan kesatria Kanda.
Apa, Dinda?
Sepertinya Dinda ragu untuk mengucapkan sesuatu.
Jika Kanda berkehendak,
Dinda akan mengajarkan putra Dinda.
Dengan ajaran Islam.
jangan lupa like share dan subscribe